Palsu batu bata.
Nyurup kasopanan.
Kau mencari mati rupanya.
Tak peduli kuat atau lemah diriku.
Aku tidak akan pernah menyekutukan Allah.
Tadi aku pergi ke kamarnya.
Ia tidak ingin berbicara kepadaku, Ibu.
Berilah sedikit waktu pada raimu.
Memang semua ini adalah salahku, Ibunda.
Aku hampir menampar adikku sendiri.
Ia sedang kesal kepadaku.
Ibundamu benar.
Berilah raimu sedikit waktu.
Sampai ia tenang.
Dan dia pasti akan memaafkanmu.
Biarkan ibunda yang akan berbicara dengan Raimu.
Terima kasih banyak.
Kalau begitu aku pamit.
Melawan musuh yang sudah tidak berdaya.
Bukanlah sifat seorang kesatria.
Kurang ajar kau.
Benar-benar kau mengantarkan nyawamu datang kemari. Astagfirullahaladzim.
Bertobatlah selagi masih ada kesempatan. Apa yang kau lakukan adalah kezoliman yang sangat berat.
Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang layak kita sembah. Dan tidak pantas seorang manusia.
Mengangkat dirinya sendiri sebagai Tuhan. Tidak usah menasihatiku, bocah.
Aku sudah terlahir menjadi Tuhan sebelum kau lahir di dunia ini.
Sudah lama tidak bertemu, ternyata mukamu semakin tua.
Apa salahnya terlihat tua? Aku kasihan melihatmu. Semakin bertambah umurmu, tidak juga menambah.
Kedewasaan. Diam kau.
Jurus apa yang kau pakai di pertandingan tadi?
Rupanya kau mengintip.
Kenapa dengan jurus itu? Kau ingin menguasainya?
Katakan saja, baru aku akan putuskan ingin mempelajarinya atau tidak.
Aku akan sebutkan namanya kalau kau bisa menahannya.
Ya Allah.

Aku bisa saja melawan, namun aku tidak mungkin mengorbankan.